Kamis siang Gunung Anak Krakatau kembali erupsi.
Kolom abu imbas erupsi ini mencapai 2000 meter dari puncak gunung.
Dikutip dari detik.com, berdasarkan informasi dari pengamatan Gunung Api Anak Krakatau.
Erupsi terjadi sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Kolom abu terpantau berwarna abu dengan intensitas tebal, bergerak ke arah utara dan timur laut.
Saat ini Gunung Anak Krakatau masih berada pada status siaga atau level 3.
PVMBG mencatat hingga Kamis dini hari, Gunung Anak Krakatau telah mengalami 60 gempa letusan.
Dua gempa embusan dan satu gempa tektonik.
Untuk itu, PVMBG merekomendasikan warga dan wisatawan tidak berada di 5 km radius kawah.
Bagaimana kondisi Gunung Anak Krakatau, Pak? Baik, jadi sesuai pantauan kami secara visual maupun kegempaan, jadi kami masih melihat di sini aktivitas erupsi anak Gunung Krakatau itu masih intens ya terjadi, dan sampai saat ini sudah terekam maupun secara visual terlihat.
Ada sekitar 19 kali erupsi ya yang terjadi di anak Gunung Krakatau.
Dengan ketinggian bervariasi antara 200 sampai 2000 meter di atas puncaknya.
Ya, Pak Kristianto, kalau kita melakukan refleksi ataupun kita mencoba mengkomparasi.
Dengan kondisi anak Gunung Krakatau pada minggu sebelumnya.
Apakah ini akan ada peningkatan status anak Gunung Krakatau atau justru kondisi saat ini jauh lebih stabil dibandingkan sebelumnya, Pak?
Oke, baik. Jadi kalau penentuan tingkat aktivitas itu sangat itu memperhatikan ini apa potensi ancaman sebetulnya.
Nah, berdasarkan potensi ancaman saat ini hanya terbatas di dalam jarak sekitar.
Jadi itu letusan-letusan maupun produk erupsi yang dikeluarkan itu.
Lontarannya maupun ini ya, apa kalau ada aliran lava itu pun hanya terbatas di sekitar kurang dari 5 kilo.
Jadi rekomendasi kami sampai saat ini itu untuk warga untuk tidak mendekati anak Gunung Krakatau ini dalam radius 5 kilo.
Ya, Pak Kristianto, kalau Anda katakan tadi potensi bahaya.
Memang harus dihindari ada 5 km dari puncak Gunung Anak Rakatau.
Lalu adakah hal lain yang memang harus diwaspadai terutama bagi masyarakat yang tinggal di kepulauan sekitar kawasan Gunung Anak Krakatau?
Berikut juga pengguna arus laut di sana, Pak.
Sebetulnya untuk yang di luar radius itu kita nyatakan ya sebetulnya PVMBG melihat itu aman ya untuk jalur laut maupun ini ya penduduk yang di luar radius.
Sementara kalau untuk ini produk asap abu letusannya ini selalu kita koordinasi dengan BMKG maupun keselamatan penerbangan.
Ini selalu kita menyampaikan setiap erupsinya itu dengan melalui FONA ya.
Terakhir Pak, ini terkait dengan himbauan kepada warga selain 5 km tadi untuk tidak ada di kawasan sekitar puncak gunung.
Lalu adakah informasi lain terkait dengan apabila memang guguran dari erupsi tersebut juga dipengaruhi oleh faktor cuaca hujan?
Sehingga boleh jadi mengkhawatirkan buat para warga yang ada di sekitar sana, Pak.
Kalau faktor cuaca maupun iklim ya sebetulnya tidak berpengaruh terhadap aktivitas gunung.
Jadi jangan ini ya, jangan terpancing isu-isu yang berkembang.
Karena tadi pagi juga, tadi pagi banyak suara ini gemuruh yang warga agak panik tadi.
Namun kami menyampaikan bahwa itu bukan dari aktivitas gunung.
Jadi itu murni dari aktivitas ini cuaca yang memang pada saat itu sedang ini apa hujan lebat.
Kemudian awannya juga tebal di sekitar gunung maupun di sekitarnya.
Baik, terima kasih.
Pak Kristianto untuk informasinya terkait dengan kondisi Gunung Anak Rakatau pada sore hari ini.
Selamat sore, Pak.